Kita ke informasi lainnya, Wakil Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Alexander Marwata.
Meminta masyarakat tetap tenang dalam menyikapi masalah kasus sejumlah pegawai di lingkungan Kementerian Keuangan.
Alex menyebut pegawai yang nakal tidak hanya di lingkungan Kementerian Keuangan saja.
Namun bisa ada di setiap lembaga ataupun kementerian.
Ia menegaskan KPK serius menangani kasus ini.
Di setiap lembaga instansi pemerintah pasti ada oknum-oknum yang tidak baik.
Di KPK saja ada, kan gitu kan.
Lembaga pemberantasan korupsi ada oknum yang melakukan itu.
Tinggal kita bagaimana kita melakukan pembenahan terhadap yang kita lihat sistem-sistem yang lama tersebut.
Nah, terkait dengan masalah pajak, kami juga menghimbau.
Bulan Maret ini bulan untuk penyampaian SPT.
Jangan ada lagi ya suara-suara untuk melakukan pemboikatan pajak itu.
Kalau pajak sampai diboikot, kami nggak bisa kerja.
Termasuk dalam rangka.
Untuk memperbaiki tata kelola tadi.
Membangun sistem pemerintahan berbasis elektronik.
Semuanya butuh dana.
Dan dana itu dari mana?
Itu saja yang saya sampaikan.
Kalau menyangkut untuk oknum tertentu, kami serius akan melakukan penindakan.